Ada apa, Dinda?
Tidak apa-apa, Kakanda. Dinda baik-baik saja.
Jaga Dewa Batara. Dinda sakit.
Maaf Kakanda, entah kenapa.
Dinda tiba-tiba merasakan perut Dinda mual dan.
Dan kepala Dinda sedikit pusing.
Siapa yang tidur?
Orang aku berusaha untuk kabur.
Jurus apa yang dia pakai?
Dia memiliki banyak bayangan.
Ini sangat menyulitkan seranganku.
Pasti dia ingin membebaskan anak Siliwangi.

Bagus, Guru. Sekarang giliranku.
Kau selalu datang untuk mengganggu.
Jangan campuri lagi urusan kami.
Aku tidak akan pergi.
Sebelum kalian menghentikan kejahatan kalian. Ne.
Kau mencari mati.
Biar aku saja yang menghadapi orang misterius itu.
Beraninya main keroyokan.
Harus ke mana ya?
Apa ke kanan ya?
Apa ke selatan?
Bagaimana caranya aku bisa sampai ke Pajajaran?
Hutan ini terlihat sama semua.
Aku bagaimana ini?
Aku ingin segera pulang ke Pajajaran.
Tapi aku tidak tahu bagaimana.
Oh iya, Bunda kan selalu bilang.
Kalau aku lagi di dalam kesusahan apa pun.
Aku harus minta tolong kepada Allah.
Dan hanya Allah yang bisa menolongku.
Sebaiknya aku sholat dulu dan berdoa minta tolong kepada Allah.
Kau tidak bisa mengalahkanku.
Aku harus mengeluarkan ajian.

Gadis ini. Tapi di sana ada Paman Bodas. Dia bisa curiga kalau

Aku

Aku
Kau
Aku
Kau
ataupun banyu maruta
Aku akan menang.
Aku
Dia berhasil memenangkan pertarungan melawan Kembang Ayu.
Kalau sampai penopeng turun tangan.
Aku bisa celaka.
Lebih baik aku kabur saja.
Aku tidak bisa lewat depan.
Mereka bisa menangkapku.
Aku harus lewat jendela.
Terima kasih Kisanak.
Kau sudah menolongku.
Sebenarnya apa yang sedang paman lakukan di sini?
Aku mendapatkan tugas dari Gusti Prabu.
Siliwangi.
Untuk menyelidiki dan membebaskan.
Raden Walang Sungsang.
Tapi aku mendapatkan kabar dari prajurit Kandang Wesi.
Kalau Raden Walang Sungsang.
Ada di tangan Dahayu.
Makanya aku datang ke sini.
Raka Walang Sungsang ada di sini.
Dialah yang aku cari.
Orang yang Paman cari itu.
Ada di dalam.
Ayo kita lihat keadaannya.
Aku datang, Guru.
Aku datang membawakan pesananmu.
Aku membawakan tumbal untukmu.
Ranti bawakan untukku.
Darahnya untukku, Ranti.
Sudah azan subuh.
Terima kasih banyak.
Sudah memberikan kesempatan hamba hidup.
Sampai sekarang ini.
Aku harus melaksanakan.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Kenapa tiba-tiba perutku sangat mual?
Semoga tidak apa-apa.
Hanya mual sedikit.
Aku harus mengambil wudhu.
Ada apa, Dinda?
Tidak apa-apa, Kakanda.
Dinda baik-baik saja.
Jaga Dewa Batara.
Dinda tiba-tiba merasakan.
Perut Dinda mual dan.
Dan kepala Dinda sedikit pusing.
Sepertinya Dinda hanya
Masuk angin sedikit.
Dinda, jangan meremehkan rasa sakit.
Aku.
Hormat kami, Gusti Prabu.
Suruh dia datang ke sini.
Untuk mengobati Dinda Subanglarang.
Sandika, Gusti Prabu.
Dinda istirahat dulu.
Tidak usah, Kakanda.
Dinda hanya ingin mengambil air wudhu.
Baiklah kalau begitu.
Biar Kanda temani.
Jangan terlalu banyak pikiran.
Itulah yang membuat Dinda sakit.
Maafkan Dinda, Kakanda.
Dinda hanya selalu memikirkan putra kita.
Dinda takut terjadi sesuatu padanya.
Dan tenangkan diri Dinda.
Akan selalu melindungi putra kita Walang Sungsang.
Serahkan semuanya padanya.